Lah, harus itu anak dia takut. Takut sama martil abang.
Lah, lo gua ngapa pengen parkir? Abang mau bener lapaknya emak. Iya. Oh, dia takut sama gue.
Pondok pesantren ini harus ada penerusnya. Abah pingin sekali sebagai penerusnya.
Nanti suami kamu. Tapi orang itu harus alim, taat beribadah. Dan
Apa? Udah subuh. Ya udah sholat duluan aja. Abang nggak sholat?
Begini, Bu ya, nggak nyampe sejam, duit udah bisa langsung cair, Bu. Beda, Bu, bank saya dengan
Bank-bank yang lain. Yang bener? Iya bener Bu, kalau di bank saya Bu ya, kagak usah deh.
Yang namanya pakai jaminan-jaminan segala, terus nggak usah ngisi formulir atau.
Bu, pokoknya langsung cair. Bener nih. Iya bener. Ini Bu ya, zaman sekarang yang namanya jualan itu Bu, banyak saingan.
Makin hari makin sepi, pasti ibu butuh tambahan modal. Atau apa ibu mau dagang aja?
Bangkrut? Ya nggak mau lah. Ya udah Bu, kan Ibu nggak mau bangkrut nih. Sekarang saya
Siapin nih duitnya. Ibu bilang aja mau berapa juta, saya kasih duitnya. Kita kan.
Semua bersaudara, Bu, ya. Ibu nggak usah deh pikirin masalah bayarnya berapa, kapan gitu.
Lo lihat nih, Tro. Rapi kan? Hah, cakep, Bang. Yalah, kayak gua cakep dari lahir.
Kampleng. Biasa, rentenir operasi lagi. Yang bener lu. Aduh, saya tidak bohong, benar. Di mana?
Jalan di sini lah. Waduh, tuh rentenir mau masuk antrian gulungan gue.

gimana ibu enggak mau maneh botolnya
gimana ibu enggak mau maneh botolnya
Bocahnya, mana bocahnya yang suka minjemin duit sama pedagang di mari?
Hah? Lo mau ngerayu pedagang supaya ngutang sama lo?
Saya cuma membantuin pedagang di sini doang, Bang.
Cuman pakai uang jasa doang.
Lu gua gulung juga.
Lu utang kagak kebayar.
Tuh bunga makin numpuk.
Makanya gue gemes, gue pengen gulung lu.
Eh, mau apa?
Saya cuma ngeluarin tisu doang, Bang.
Udah gini, gini.
Lu cabut dari mari.
Gua kagak pengen ngedenger lu masih ngerayu pedagang di pasar genjing ini.
Kalau lu masih kayak gitu.
Lo gua gulung, ngerti?
Lah, harus itu ana de takut.
Takut sama martil abang.
Lo gua ngapa pengen mati?
Abang mau bener lapaknya emak.
Oh, dia takut sama
Iya. Kasian banget tuh anak ya.
Pondok pesantren ini harus ada penerusnya.
Abah pingin sekali sebagai penerusnya nanti suami kamu.
Tapi orang itu harus alim, taat beribadah, dan tawadu.
Itu syarat mutlak, syarat dasar untuk memimpin pondok pesantren ini.
Ada Afif.
Sekarang kan sudah mulai masuk musim pancaroba.
Abah pesan, kamu bisa mengingatkan seluruh santri untuk periksa dan bersih-bersih sekitar pesantren.
Supaya tidak ada sarang nyamuk.
Kuatirnya akan ada wadah-wadah air yang nantinya akan jadi sarang nyamuk.
Kalau begitu ana mohon pamit, Umi.
Gak apa-apa, Umi.
Bener gak apa-apa?
Telunjuknya Bang Ustadz Faruk.
Manjur banget, hebat.
Benar-benar hebat. Hebat banget dah.
Semua santri patuh dengan telunjuknya.
Tapi ana tidak butuh.
Tungkat.
Bang Ustadz Faruk.
Kalau misalkan aneh ikutan nunjuk.
Ilmu antum belum cukup.
Cuman calon pemimpin yang fantas dan bisa.
Iya bang, saya udah nggak boleh bang beroperasi di pasar lagi.
Lu senasib sama gue. Kita terusir dari itu pasar.
Tapi tenang, kita hadapin Apoy bareng-bareng.
Ya Allah, Pril, lu tega banget sih.
Ninggalin gue cuma pakai sepucuk surat doang.